Muhammad Subki Azal Sani atau Beki, terdakwa kasus dugaan pencabulan terhadap santri perempuan di Pondok Pesantren Shiddiqiyyah, Ploso Jombang, Senin 18 Juli ini.
Menjalani sidang perdana secara online di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dalam sidang, jaksa penuntut umum yang memimpin langsung Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur mendakwa Becky dengan pasal berlapis.
Sidang kasus pencabulan santri dengan terdakwa Muhammad Subhi Azal Sani atau Beki digelar secara online.
Sidang berlangsung tertutup tanpa dihadiri terdakwa.
Namun sejumlah pengacara hadir mengikuti sidang ini.
Sidang dimulai pukul 10 pagi dengan agenda pembacaan dakwaan yang disampaikan langsung oleh Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur, Mia Amiati.
Selama proses persidangan, terdakwa Becky nampak tenang duduk bersila di ruang isolasi Rutan Medaeng dan menjawab pertanyaan hakim.
Kuasa hukum terdakwa Gede Pasek Swardika.
Menyatakan persidangan kasus dugaan asusila ini dinilai janggal. Kami sampaikan pada rilis sebelumnya.
kedua disini ancaman penerbangan sudah tujuh tahun jumlah pasal enam puluh lima as satu kuhb
Pertama, perdebatan pertama soal kenapa online tanpa pemberitahuan kepada kami.
Kami berharap terdakwa, saksi semua dihadirkan.